Ya, dan menjelang laga Pilpres 2019, Presiden Joko Widodo kembali mendapat dukungan.
Kali ini dari kelompok yang menyebut dirinya Solidaritas Ulama Muda Jokowi atau Samawi.
Deklarasi ini dihadiri belasan ribu orang.
Presiden Jokowi mengimbau agar masyarakat pandai dalam memilih calon pemimpin dengan melihat rekam jejak dan kinerja tokoh tersebut.
Ada dua alasan Samawi mendukung Jokowi.
Pertama, Jokowi dinilai sebagai pemimpin yang pro dan peduli dengan umat beragama, khususnya Muslim.
Alasan kedua terkait pembangunan nasional, yakni Jokowi dinilai telah mampu membangun Indonesia secara merata.
Deklarasi itu disampaikan pada Selasa malam di Sentul, Jawa Barat.
Samawi merupakan organisasi yang dibentuk oleh anak muda dari berbagai latar profesi dan organisasi Islam.
Saat ini Samawi sudah terbentuk di 10 wilayah, yakni Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Banten, Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Kalimantan Selatan, dan NTB.
Samawi mengklaim membentuk
Kepengurusan hingga tingkat desa.
Presiden Joko Widodo kembali menekankan pentingnya persatuan serta saling menghargai, terutama di era sosial media saat ini.
Kami Solidaritas Ulama Muda Jokowi menyatakan.
Siap sedia memenangkan Insinyur Haji Joko Widodo sebagai

Tahun ini memasuki tahun politik, tahun depan adalah tahun politik.
Kita harus mengajak masyarakat untuk masuk dalam tahun politik ini.
Pandai-pandai memilih pemimpin.
Dalam memilih pemimpin, sampaikan.
Berat teman-teman kita, dilihat rekam jejaknya seperti apa.
Dilihat track recordnya seperti apa.
Dilihat prestasinya apa.
Dilihat kinerjanya seperti apa.
Jangan sampai mudah masyarakat kita dihasut.